Produser lapangan CNN Indonesia Alexandra Asma Subrata di Shanghai saat ini.
Halo Andra, bagaimana cuaca jelang race hari ini?
Ya, Rian, saya sekarang berada di sirkuit Shanghai International.
Berbeda dengan hari kemarin, hari Sabtu.
Hari Minggu ini yang akan ada race selama 56 lap.
Sirkuit Shanghai sangat cerah, bercuaca sekitar 22 derajat Celcius.
Dan untuk hari ini tidak ada perkiraan untuk hujan.
Para pengunjung dari tadi pagi sudah mulai berdatangan dan hari ini adalah hari yang puncak keramaian.
Di mana berbeda dari hari Jumat dan hari Sabtu kemarin, Rian.
Ya, Andra, lantas apa aktivitas yang Rio lakukan hari ini di sirkuit Shanghai?
Oke, untuk aktivitas sendiri, untuk Rio Haryanto sendiri hari ini tidak ada lagi sesi latihan.
Karena hari ini sekitar 20 menit lagi akan mulai.
Berlangsung race ketiga Formula One di sirkuit Shanghai.
Dan tadi pada pukul 12 siang waktu Shanghai, Rio Haryanto beserta 21 pembalap lainnya melakukan parade.
Yaitu memutari sirkuit dengan mobil klasik untuk menemui atau melambaikan tangannya kepada para penonton dan juga fans.
Dan itu saja kegiatan Rio hari ini karena hari ini cuma hanya ada pertandingan selama 56.
Wah, mobil klasik ya, pasti keren sekali.
Lantas kalau kita berbicara tentang sirkuit Shanghai, siapa-siapa saja yang pernah berjaya di sirkuit ini, Andra?
Oke, untuk sirkuit Shanghai International ini sendiri pada race kali ini tahun 2000.
Terdapat enam juara yang pernah enam pembalap maksud saya yang pernah menjuarai sirkuit Shanghai, yaitu Lewis Hamilton.
Sebanyak 4 kali pernah menjuarai GP Shanghai.
Dan Lewis Hamilton pada race kali ini.
Akan start pada posisi paling belakang, yaitu paling nomor 20.
Dan juga ada Fernando Alonso yang pernah menjuarai Shanghai GP sebanyak dua kali.
Yang pernah masing-masing menjuarai GP Shanghai sebanyak satu kali.
Dan juga Rio Haryanto pada race kali ini akan start pada posisi ke-20.
Dan disusul oleh rekan satu timnya Pascal Wehrlein di 20.
Dan yang menariknya.
Adalah juara dunia tiga kali Lewis Hamilton.
Akan start di belakang Pascal dan juga Rio Haryanto.
Pada posisi terakhir, yaitu posisi ke-20.
Baik, Alexandra Asma Subrata, terima kasih telah berbagi informasi bersama CNN Indonesia Live.
Dan Anda ada di Shanghai saat ini, jangan lewatkan kesempatan berfoto bersama Rio Haryanto.
Jika ada kesempatan itu, Andra.
Selamat bertugas kembali.